Hasil otopsi ulang jasad Brigadir Yosua telah dirampungkan dan diserahkan oleh tim dokter forensik gabungan kepada penyidik Bareskrim Polri.
Apakah hasil otopsi ulang ini mampu melengkapi penyidikan dan membongkar penyebab kematian Brigadir Yosua?
Apa langkah Polri pasca memperoleh hasil otopsi ulang Brigadir Yosua?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung dengan Kadiv Humas Polri, Irjen Polisi Dedi Prasetyo.
Melalui sambungan Zoom. Selamat sore Pak Kadifumas, Pak Dedi.
Selamat sore, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Saya langsung saja, Pak Dedi, seberapa signifikan sebetulnya hasil otopsi ulang jenazah Brigadir Yosua untuk melengkapi bukti penyidikan kasus ini, Pak?
Ya, jadi dari awal tim sus ini bahwa proses pengungkapan kasus kematian Brigadir Joshua ini.
Ini harus dengan kecermatan, kehati-hatian, ketelitian, dan proses pembuktian secara saintifik.
Oleh karenanya sangat penting hasil otopsi yang kedua ini sebagai bukti ilmiah.
Yang tentunya nanti akan menjadi penguat di dalam proses persidangan.
Tentang penyebab kematian dari Brigadir Yosua disebabkan karena apa?
Nanti dokter forensik baik dari kedokteran forensik kepolisian maupun dari dokter Ade dari Perhimpunan Kedokteran Forensik Indonesia.
Nanti akan menjelaskan.
Ya, secara saintifik dari sisi metodologi, kemudian dari sisi keilmuannya.
Dan juga dari sisi kode etik profesi itu akan disampaikan di dalam persidangan.
Dan itu akan diuji apa yang menjadi penyebab kematian, itu yang pertama.
Yang kemudian penyebab kematian itu disebabkan oleh, seperti yang disampaikan oleh Dr. Adi kemarin,
Semuanya adalah karena tembakan atau lintasan peluru yang masuk ke tubuh.
Brigadir Yosua. Ada dua tembakan yang paling fatal sebagai penyebab kematian. Yang pertama adalah di bagian kepala.
Yang kedua adalah di bagian dada sebelah kanan.
Oke, selain menjadi bukti penyebab kematian dari almarhum Brigadir Yosua.
Apakah hasil otopsi ulang ini akan bisa membantu penyidik membongkar motif pembunuhan?
Atau justru itu tidak terlalu penting untuk dibuka nanti di persidangan, Pak Deddy?
Ya, kalau kita bicara tentang saintifik tentunya.
Kaitannya dengan hasil otopsi ini.
Tapi ketika kita bicara motif dalam pasal 340 subsidiar 338 junto 55.
Khususnya di pasal 340 ya.
Pembunuhan berencana ini.
Yang paling pokok yang intinya adalah kehendak tenang.
Ya, itu yang paling pokok, kehendak tenang itu.
Bahwa seorang pelaku dalam melakukan pembunuhan.
Itu dilakukan dengan kondisi yang tenang.
Kemudian seorang pelaku dalam melakukan pembunuhan itu ada jeda waktu.
Artinya jeda waktu.
Itu adalah unsur dia merencanakan perbuatannya.
Ya, kemudian juga.
Di dalam melakukan pembunuhannya.
Dia bisa seorang diri.
Atau dengan beberapa orang.
makanya di situ diunturkan pasal lima ribu lima ratus lima puluh enam
Jadi perbuatan tersebut sangat sempurna.
Ya, untuk dapat dibuktikan 340 nanti pada saat persidangan.
Oke, Pak Dedy, ada perbedaan hasil otopsi ulang dengan hasil otopsi
Pertama, langkah dari kepolisian apa, Pak?
Ya, ini sangat penting.
Nantinya dari hasil otopsi yang pertama itu kan dari kedokteran forensik.
Yang disampaikan oleh Kapolres Jakarta Selatan itu hanya kesimpulan awal ya.
Kemudian yang disampaikan oleh Dr. Ade.
Ini merupakan dari hasil penelitian.
Baik secara fisik maupun secara laboratoris.
Ya, karena Dr. Ade menggunakan laboratorium di RSCM.
Ya, laboratorium yang langsung bisa melihat langsung luka-lukanya dengan menggunakan laboratorium.
Dan juga bisa mendalami langsung penyebab lukanya karena apa, begitu.
Oke, Pak Dedy, mana yang akan dipakai oleh penyidik, oleh tim sus?
Apakah hasil otopsi pertama yang menyebutkan ada 7 tembakan masuk dan 6 tembakan keluar?
Peluru bersarang atau hasil otopsi ulang yang menghasilkan adanya.
Tembakan masuk, 4 tembakan keluar, dan 1 peluru bersarang.
Yang mana yang akan dipakai, Pak?
Karena keduanya memiliki keterkaitan.
Ya, keterkaitan yang sangat erat.
Pada prinsipnya kalau Dokter Adi menyampaikan.
Dr. Andi itu menguatkan bahwa hasil otopsi yang pertama penyebab kematian Brigadir Yosua itu karena luka tembak.
Ya, di luar luka tembak tidak diketemukan luka-luka yang lain.
Seperti misalnya luka akibat penganiayaan benda tajam lainnya.
Itu tidak ditemukan.
Jadi itu menguatkan hasil otopsi yang pertama.
Meskipun ada perbedaan itu ya, perbedaan untuk jumlah itu.
Nanti akan didalami semuanya dalam proses persidangan.
Tentunya ya semuanya memiliki kompetensi keahlian masing-masing.
Dari kedokteran forensik kepolisian juga memiliki kode etik profesi dan juga kompetensi.
Kemudian dari Dr. Ade dengan Perhimpunan Kedokteran Forensik Indonesia juga.
Sama memiliki standar operasional yang.
Yang sama-sama dan kompetensi yang sama.
Nanti kalau misalnya perlu penengah, di sini ada dokter ahlinya. Sebagai konsultannya adalah Prof. Agus.
Prof Agus nanti bisa menjelaskan secara gamblang ya bagaimana otopsi pertama dan otopsi yang kedua.
Dikaitkan dengan meninggalnya Brigadir Yosua.
Oke, jadi dua-dua hasil otopsi ini, baik hasil otopsi pertama ataupun hasil otopsi ulang.
Akan digunakan dalam persidangan begitu ya oleh para penyidik untuk membuktikan.
Dan kemudian nanti kalau ada.

Saya ingin tanya ya, hasil otopsi ulang ini apakah akan menjadi pegangan bagi tim sus dan juga Irsus?
Kalau tim sus menjerat secara pidana.
Sementara Irsus yang menangani etik dalam mengusut dugaan pelanggaran di Puslabfor.
Karena yang kami dengar Kapus Lafor juga masuk dalam bidikan dari tim sus dan juga Irsus.
Ini Pak Dedy?
Oh, jadi perlu saya luruskan.
Jadi harus dipisahkan. Ketika kita bicara tentang kedokteran forensik, ini berbeda dengan lapor.
Ya, untuk yang kedokteran forensik itu kaitannya dengan kasus 340, subsidiar 338, 55, 55 dan 56.
Kaitan dengan laporan forensik dan juga 35 orang yang diduga melakukan pelanggaran kode etik terkait menyangkut masalah ketidakprofesionalannya di TKP.
Itu tentunya ada dua sisi.
Yang pertama ada 6 orang yang diduga sebagai obstruction of justice yang menghalang-halangi proses penyidikan.
Kemudian menghilangkan barang bukti yang disampaikan oleh Pak Irwasum.
Kemudian sisanya berarti 29 akan menjalani sidang kode etik.
Nah, ini yang harus saya perlu saya luruskan kepada masyarakat.
Dan yang enam ini, Mbak.
Yang enam ini kan rekomendasi dari Irsus.
Memberikan rekomendasi bahwa enam orang ini mulai dari Irjen FS, kemudian Brigadir Jenderal AN dan seterusnya itu.
Ya, 221, 233, dan diuntukkan juga Undang-Undang ITE.
silakan pak dedy
Yang menjadi hal yang pokok di dalam.
Penanganan kasus ini dari awal adalah CCTV.
Yang obstruction of justice itu CCTV yang dihilangkan.
Ataupun yang dirusak.
Sehingga proses penyidikan di awal itu mengalami kendala.
Ya, ini yang diajukan oleh Pak Irwasum sebagai Itsus ke tim penyidik untuk diproses.
ya obstruktif objaktisnya

Setelah hasil otopsi ulang ini rampung, kabarnya penyidik akan melakukan
Rekonstruksi perkara, Pak, dengan melibatkan para tersangka.
Ini kapan rencananya, Pak Dedy?
Ya, memang fokus daripada tim sidik tim sus ini memang ada dua, Mbak.
Fokus yang pertama adalah kita masih menunggu penyelidik dari jaksa.
Ya, karena berkas perkara kan sudah dilimpahkan ke JPU Jumat yang lalu.
kita masih menunggu jaksa memiliki waktu empat belas hari

ya nanti kalau misalnya dari empat belas hari ini ada penunjuk dari jaksa
ya nanti kalau misalnya dari empat belas hari ini ada penunjuk dari jaksa
Dan salah satunya juga untuk menguatkan berkas perkara di sini harus dilakukan rekonstruksi.
Itu harus dilakukan, Mbak.
Setelah nanti dari jaksa dianggap berkas perkara nanti lengkap atau P21.
Kita baru pengajuan pelimpahan tahap kedua.
Jadi pelimpahan tersangka dan barang bukti kejaksaan untuk segera didaftarkan di dalam proses persidangan.
Nah, fokus yang kedua kita adalah proses persidangan.
Karena proses persidangan itu fungsinya adalah menguji.
Seluruh keterangan, seluruh alat bukti yang diajukan oleh penyidik.
Ya, mulai dari keterangan saksi, keterangan ahli, surat, petunjuk, kemudian keterangan terdakwa.
Dan juga barang bukti sesuai pasal 39 ayat 1 yang sudah disita oleh penyidik.
Mulai barang bukti senjata api, kemudian handphone, kemudian CCTV.
Kemudian seluruh barang bukti yang terkait menyangkut masalah peristiwa pidana tersebut.
Berarti menunggu perkembangan dari jaksa perkara.
Pak, tadi Anda menyinggung soal handphone.
Ini apakah handphonenya Brigadir Joshua sudah berhasil ditemukan oleh tim sus, Pak?
Ini kan yang ditagih oleh tim kuasa hukum keluarga Brigadir Joshua.
Ya, sampai dengan hari ini informasi saya dapat dari penyidik belum.
Jadi dua handphone yang sudah dilakukan pemeriksaan di Lapor.
Ya, dari hasil amazingnya, kemudian dari hasil pemeriksaan laporan forensik.
Maupun dari laboratorium digital yang dimiliki oleh Dicyber.
Itu tidak diketemukan percakapan.
Di dalam handphone tersebut.
Oleh karenanya penyidik beranggapan bahwa handphone tersebut bukan miliknya Brigadir Yosua.
Yang diserahkan oleh penyidik Polres Jakarta Selatan.
Artinya itu adalah handphone yang memang sengaja digantikan ya.
Oleh pihak-pihak tertentu dan diserahkan kepada penyidik begitu ya Pak Deddy.
Betul, itu bagian daripada skenario.
Selain soal handphone Pak yang belum ditemukan oleh penyidik.
Bagaimana dengan sarung tangan, Pak?
Sarung tangan yang dibuang di tengah jalan oleh Irjen FS.
Ini sudah diketemukan atau belum, Pak?
Informasi saya dapat sampai dengan hari ini itu juga belum.
Itu juga belum.
Belum, itu masih dalam proses pendalaman.
Tidak menutup kemungkinan, Pak.
Nanti dari petunjuk dari jaksa, ya mungkin ada petunjuk-petunjuk seperti itu juga.
Nanti itu tanggung jawab penyidik, Mbak, secara teknis harus bisa mengungkapkan.
Tapi yang jelas fokus dari penyidik adalah proses pembuktian pasal 340 KUHP dan subsidiar.
38 itu sudah cukup sekali, sudah sangat jelas itu konstruksinya itu, Mbak.
Jadi konstruksi hukumnya sudah sangat jelas untuk bisa dibuktikan di persidangan, Pak.
Ini ada desakan dari pengacara keluarga Brigadir Yosua.
Minta agar PC Putri Candrawathi, istrinya Irjen FS ini ditahan.
Apakah penyidik akan nanti langsung melakukan penahanan pasca pemeriksaan pertama sebagai tersangka, Pak?
Ya, saya baru dapat informasi dari penyidik, memang penyidik mengagendakan minggu ini, Pak.
Minggu ini saudari PC akan dimintain keterangan sebagai tersangka.
Ini baru dimintain keterangan oleh penyidik baru pertama kali statusnya sebagai tersangka, Mbak.
Masalah nanti prosesnya akan ditahan langsung, itu adalah kewenangan penyidik.
Karena penyidik memiliki dua alasan, alasan subjektif maupun alasan objektif.
Tentunya untuk pasal 340 itu adalah pelanggaran hukum yang cukup berat karena ancamannya di atas 20 tahun ya.
Kemudian seumur hidup dan ancaman hukuman mati.
oke kalau mengacu ke pasal tiga ratus empat puluh sobhidah tiga ratus tiga puluh delapan kuhp juntuh lima puluh lima dan sobhidah tiga ratus tiga puluh delapan
Junto 55 dan 56 KUHP dengan ancaman maksimal yang tadi Bapak sebutkan, hukuman mati.
Ini harus ditahan ya Pak.
Karena kan kalau ancaman hukuman di atas 5 tahun memang tersangkanya harus ditahan.
Artinya mengacu kepada pasal-pasal yang disangkakan kepada PC.
Harusnya memang penyidik subjektivitasnya menerapkan penahanan terhadap Putri Candrawati, begitu Pak?
Ya, nanti setelah nanti dilakukan pemeriksaan, nanti akan kita sampaikan kepada teman-teman media, Mbak.
Kapan Pak pemeriksaannya rencananya terhadap PC ini Putri Candrawati?
Minggu ini sih, Mbak, minggu ini.
Antara hari ya Kamis Jumat ya, tapi minggu inilah antara waktu itu yang mungkin dari penyidik mengagendakan.
Sudah memanggil Ibu Pece untuk dimintain keterangannya.
Nanti kita tunggu informasi lebih lanjut.
Yang jelas minggu ini yang bersangkutan diminta keterangan sebagai tersangka.
Oke, itu adalah pemeriksaan pertama nanti ya sebagai tersangka setelah statusnya naik dari.
jadi saksi menjadi tersangka
Saya kembali lagi ke obstruction of justice.
Kabarnya tim sus telah menetapkan tersangka lain, Pak, dalam obstruction of justice.
Siapa saja mungkin bisa dibeberkan di sini, Pak?
Yang baru 6 itu ya, Pak? 6.
Itu yang seperti yang disampaikan oleh Pak Irwasum ya.
Pertama Irjen FS.
Kemudian Brigjen HK.
Kemudian KBP, ANP, KBPAR, Kompol BW, dan Kompol CP.
Itu baru pemeriksaan dari Itsus.
Kan masih berproses, Mbak.
Saat ini kan 83 orang yang sudah dimintain keterangan.
Nanti apabila sudah ada update lebih lanjut, maka Irsus akan langsung bersurat ke tim penyidik untuk melakukan proses penyidikan.
Oke, selain tadi diperiksa oleh tim sus dan juga Irsus 83 orang, bagaimana dengan proses pemeriksaan tentang dugaan pelanggaran etiknya, Pak, yang dilakukan?
Apakah akan ada perwira lain yang akan diperiksa?
Kalau kita dengar Bapak kemarin juga sudah menyampaikan ada.
Dirkrimum Polda Metro Jaya yang juga diperiksa.
Kemudian Kapus Lapor.
Ada perwira lain, Pak, yang akan diperiksa?
Ini kalau dari hari sampai dengan hari ini sih saya mendapat informasi dari Itsus 86 orang, Pak.
Kita belum mendapat informasi update yang terbaru ya.
delapan puluh lima orang ini
Dan untuk proses sidang KKIP ini juga masih proses administrasi untuk dipersiapkan dalam waktu juga tidak terlalu lama, perintah Bapak Kapolri untuk segera digelar.
Karena ini merupakan komitmen Bapak Kapolri dan sikap tegas Bapak Kapolri.
Bahwa kasus ini harus segera diproses, baik proses pidana maupun proses KKIP, gitu Mbak.
Oke, baik. Nanti kita tunggu bagaimana perkembangan penyidikan dari tim sus dan juga Irsus.
Terima kasih sekali Kadifu Mas Polri Irjen Polisi Dedi Prasetyo kepada CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Sehat selalu Pak Deddy, tetap semangat.
Terima kasih, Mbak. Ya, assalamualaikum, Mbak.